Kasian dia. Kelihatannya agak kurusan badannya ya.
Wa ilaihi turja'un.
Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar.
Dan berikanlah petunjuk kepadaku.
Jika memang Winona dan aku tidak berjodoh.
Dekatkan aku dengan Winona.
Jika memang dia pilihanmu.
Untuk mendampingi hidupku.
Kuatkanlah hati kami.
Iringi setiap langkah dalam hidup kami.
Berikan.
Kami yang terbaik.
Kami.
Serahkan.
Semua urusan dalam hidup ini.
Hanya di tanganmu.
Hanya kepadamu aku meminta.
Hanya kepadamu aku memohon.
Rabbana atina.
Dunya hasanah.
Wa fil akhirati.
Hasanah wa qina adzabannar.
Satu kasur.
Nona beliin. Yaudah, Nona.
Kenapa Mama nggak bilang mau pindah dari rumahnya Nara?
Kamu harus cepat cari rumah kontrakan buat kita tinggal bersama.
Kamu juga gak mau kan lama-lama tinggal di rumah Jody?
Soalnya aku lagi mau buka praktek sendiri.
Kalau udah terwujud, aku pasti nanti ajak mama dan papa tinggal bareng.
Ya kenapa nggak sekarang aja kita tinggal bersama?
Soalnya kan ya kalau Tante Fresa tahu pasti dia mecat aku dari kerjaan aku, Ma.
Sabar ya, Ma.
Nanti pasti aku ajak tinggal bareng ya.
Enak aja mau tinggal bareng.
Nanti aku yang repot.
Nah, ini tempenya.
Bapak sama kakek mana, Bu?
Ya, palingan kakek juga di rumahnya Haji Rido.
Terus Bapak lagi di bengkel.
Jaga-jaga supaya Irwinsyah nggak datang lagi ke sana.
Terus bikin kacau lagi.
Kenapa? Rumah sepi ya?
Gak usah khawatir.
Ibu udah nerima anak kos baru kok.
kamar kamu yang di belakangnya
Itu ibu kosin.
Nara? Kamu gak suka?
Lagian kan daripada kamar itu kosong,
Ibu lihat kalian berdua cocok ya. Yang satu dokter,
Satu lagi direktur. Aduh, gawat nih.
Dapat segini.
Yang lainnya pada laku ya? Kok cuma
Tempat gue sih nggak ada yang datang. Gimana ya? Diskon!
Gede-gedean. Silakan dibeli.
Jangan-jangan kena razia lagi.
Kelihatannya agak kurusan badannya ya.
Aku
itu ada di tasuda
jangan mau ng experiencing